Apa aja ya dok yang perlu saya ingatkan ke anak saya agar dia terhindar dari virus corona saat mengikuti PTM di sekolah dia?
Dear Rian, yang harus dilakukan adalah tetap terapkan prokes dengan memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan pakai sabun, membatasi mobilitas, dan menghindari kerumunan.